Tunggu lihat, kalau kagak bisa digasak maling itu isi kontrakan. Ya elah, ini pasti Pak Odi. Habis.
Numpang mandi di tempat gue, dia lupa kunci pintu. Syukur dah kalau gitu. Lu kok bersyukur?
Orang rumah gue mau kebobolan sama maling kalau malah bersyukur. Gue bersyukur bukan.
Buat lu, tapi untuk Pak Odi yang udah bisa mandi. Halo, Mot. Saya udah pakai soda api, tapi kenapa
Belum lancar juga ya.
Apa? Harus 2 sampai 3 kali. Aduh, Mot, Masya Allah. Kenapa nggak bilang dari tadi atuh, Mot? Ah.
Ya, makasih ya. Sama-sama, Pak Haji. Pak Haji, hari ini nggak mancing sama Babe?
Musuhan kenapa? Pas.
Ojek. Cuy, aku ditinggal.
Kopi hitam atuh, Lim.
Dengar-dengar bini lu masih sakit.
Ya begitu dah.
Dia kagak bisa ngapa-ngapain, tidur aja nu di rumah.
Emangnya punggungnya masih sakit aja, Jak?
Padahal udah gue bawa kang urut.
Cuman kagak sembuh juga.
Kalau udah istirahat banyak juga ntar juga sembuh lagi.
Udah yang ketiga.
Mudah-mudahan yang ini lancar.
Tumbenan amat main kemari.
Kebetulan lewat aja terus gua mampir dah.
Mau tahu aja apa mau tahu banget?
Ya udah, kagak mau tahu dah.
Iya, ini abang baru mau jalan ke restoran Padang.
Gulai kepala kakap.
Kalau kagak ada, dendeng balado.
Kalau kagak ada juga, gulai tunjang.
Eh, Bang Ojak.
Aku mau ke minimarket mau beli coklat.
Cakep ya, Jak.
Kemarin cowoknya udah kemari.
Apaan bisa aja deh ah.
Sekarang mah perempuan gak apa-apa.
Eh, Bang Udin.
Aku mau ke minimarket mau beli coklat.
Aku saja yang membelikan Ani.
Aku juga mau ke sana.
Ya udah, aku mau beli coklat satu.
Terus yang ukurannya sedang ya Bang Udin.
Gak usah, Ani.
Biar uang aku saja dulu.
Kalau kamu mau, aku mau kok nyemblangin kalian.
Oh, seperti itu.
Ah, udah tua begini pakai dicomblangin segala.
Kayak anak muda aja.
Beneran nih gak mau dibantuin?
Iya, kagak usah.
Udah, biar ngalir aja.
Boleh nggak saya menumpang mandi di rumah Mas Pur?
Tolong atuh Mas Pur.
Saya tuh udah ke mana mana gak ada yang ngebolehin.
Badan saya udah gatal-gatal dari tadi.
Pengen mandi sama buang air.
Ya udah boleh deh, Pak.
Makasih ya, Mas Saprul.
Nanti kalau udah jangan lupa pintunya dikunci lagi ya, Pak.
Terus kuncinya dititipin ke Tisna.
Iya, Mas Pur, makasih.
Eh, mau ke mana sih?
Ntar ke sini lagi.
Eh, kalau nanti jadi, jangan lupa ya, aku yang jadi pagar ayunya.
Isinya. Ani, Ani. Eh, Bang Udin, udah.
Beli coklatnya. Udah Ani, ini.